Dari data BPS tahun 2021 menunjukkan tingkat partisipasi angkatan kerja perempuan baru mencapai 54,03%.
Sedangkan untuk laki-laki sudah mencapai 82,14%.
Menurut Menteri Tenaga Kerja Ida Fauzia, salah satu faktor terjadinya kesenjangan ini karena adanya faktor budaya.
Karena budaya patriarki masih berkontribusi pada upaya kita untuk menempatkan secara proporsional segala bentuk jabatan untuk laki-laki dan perempuan.
Stigma bahwa perempuan itu lembut, kalem, maka jenis pekerjaan yang cocok adalah yang jenis pekerjaannya dengan kelembutan itu.
Masalah lain yang saat ini menjadi sorotan adalah kesempatan kerja yang setara.
Bagi kelompok difabel.
Menurut staf khusus Presiden bidang sosial Angkie Yudistia, menjadi perempuan dengan disabilitas membuat mereka memiliki kerentanan yang berlapis.
Mengalami perempuan yang milenial dan berkebutuhan khusus berhadapan dengan disrupsi era yang terus berubah.
Dan juga kita mengalami adaptasi baru dan kita mengalami hal-hal yang harus memaksa kita.
Untuk selalu beradaptasi.
Saya akui itu susah.
Saya akui itu sulit.
Berdasarkan laporan Human Development Report tahun 2020.
Yang dirilis oleh United Nations Development Program atau UNDP dengan skor indeks ketimpangan gender sebesar 0,.
Menempatkan Indonesia ada di posisi 121 dari 162 negara.
Irin Wardani, Nabil Haris, Jakarta.